Langsung terhubung bersama kami, ada Dirjen Perhubungan Laut R. Agus H. Purnomo di Jakarta.
Pak Agus, selamat malam.
Dari segi dokumentasi, dari pemeriksaan Kami lengkap semua dokumennya. Nggak bilang.
Jadi baik apa namanya sertifikat kapal, kemudian juga yang lain lengkap, manifest juga lengkap, semua ada.
Tapi memang apa pun kadang-kadang kan alam itu terjadi tidak seperti yang kita duga.
Jadi rasanya sih ada cuaca yang sangat ekstrim karena dia sudah hafal sih mereka sebenarnya nakoda itu.
Tapi apa pun kemampuan manusia, ternyata alam berkehendak lain.
Sehingga cuaca sangat ekstrim, sehingga akibatnya ya terjadi seperti itu.
Rupanya nakoda juga sudah sangat berpengalaman.
Berusaha keras untuk menyelamatkan kapal sehingga kapal itu dia mau dipinggirkan gitulah, dipinggirkan di garis pantai supaya aman gitu.
Mestinya begitu, tapi mungkin apa namanya, ada sesuatu yang terjadi atau maunya dikandaskan supaya landingnya enak gitu.
Tapi mungkin karena cuaca sangat buruk sehingga ya terjadi seperti itu.
Jadi rasanya sebenarnya itu sudah apa namanya, nakodanya sudah cukup pengalaman.
Tapi berarti itu karena maksudnya terjadi karena pada saat dikandaskan atau memang karena cuaca buruk gitu, atau pada saat mau dikandaskan barulah terjadi kecelakaan? Saya
Saya kira kru kapal nakoda yang berpengalaman.
Nggak akan melakukan itu kalau terjadi hal yang luar biasa.
Tidak sangat tidak mendukung, baru mereka membuat planning untuk mengandaskan itu.
Tidak mungkin kok cuaca buruk dulu, oh cuaca belum apa-apa sudah mengandaskan, tidak mungkin itu.
Pasti karena cuaca yang nggak mendukung, mereka berusaha mengandaskan itu.
Ada berapa penumpang, Pak, dan mungkin korbannya sampai sejauh ini sudah?
Kalau penumpang tadi saya ada 139 sesuai dengan data itu.
Ada semua lengkap manifestnya.
Mungkin nanti datanya ada lengkap juga.
139 penumpang, korbannya sedang saya belum mendapatkan update.
Tadi katanya ada yang meninggal dan sebagainya, tapi mudah-mudahan nanti ada laporan resmi dari tim rescue di sana.
Tim rescue pun kelihatannya juga mendekat kapal tidak terlalu mudah karena situasi masih sangat ekstrim di sana.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat bisa.
Berarti bisa dipastikan bukan kelebihan muatan seperti itu ya Pak ya?
Bukan, bukan. Ini manifestnya lengkap, semua lengkap.

Menampungnya Pak itu kapal Muatannya? Muatan Seharusnya berapa?
Sesuai dengan kapasitas saya mungkin nanti perlu cek GT berapa itu.
Kalau tidak salah 1.000 ya Pak.
Di atas 1.000 lah itu 1.500.
Itu mestinya bisa mengangkut di atas 200 penumpang.
Jadi dari segi kapasitas penumpang, muatan, tidak ada yang kami sekarang ini belum kita temui ada yang dilanggar gitu.
Jadi memenuhi syarat.
Ini semua. Pak, selain cuaca ada info katanya ada masalah.
Di lambung kapalnya ini.
Atau enggak sih Pak, atau masih diselidiki? Katanya Pak.
Iya, kapal itu sebenarnya baru docking.
Belum lama untuk docking.
Memang kapalnya sudah ya agak relatif tua, tapi dia sudah docking.
Sebenarnya masih bisalah jalan kalau kondisi normal gitu.
Jadi dari pengetesan sertifikasi masih layak untuk jalan.
Tapi tadi tapi benar.
Kalau untuk lambungnya sendiri yang tadi katanya bocor itu benar nggak, Pak?
Saya belum bisa melihat faktanya.
Nanti kawan-kawan sedang di sana, mudah-mudahan kalau cuaca sudah baik bisa dilihat pastinya.
Kalau kondisi sekarang penumpang saat ini dan juga kapalnya berada di mana?
Di dekat pantai ini, apa nama?
Di dekat Pantai Selayar.
Jaraknya kalau tidak salah sekitar.
Ini masih evakuasi berarti?
Jadi tadi terakhir saya masih mendengar masih evakuasi.
Karena penumpangnya 139 orang, cukup lumayan banyak itu.
Dan kapal yang bisa menyelamatkan itu tidak banyak kapal.
Jadi karena cuaca yang nggak bagus tadi.
Dan mereka juga ternyata dengan safety life jacketnya juga lengkap.
Proses evakuasi selain dari Basarnas, dari mana lagi, Pak?
Kami juga menyiapkan kapal KPLP.
Sedang mungkin nanti dalam waktu dekat.
Kalau cuaca baik sudah akan ke sana juga, kapal-kapal yang lain juga akan membantu.
Boleh ditekankan ulang, Pak, untuk kapasitas muatan kapal tadi berapa?
Pak, lebih dijelaskan lagi. Kalau.
Kapasitas kapal mungkin ada.
jadi tertulis satu ratus empat puluh kapasitasnya

139. Harusnya 140 seperti itu. Ya, 140.
Masih.
Kendaraan dan lain-lain, Pak.
Iya, sudah ada juga.
Kendaraan-kendaraan ada juga? Untuk kendaraan.
Ini yang saya juga nanti harus cek.
Nanti Ini kan ada 18 unit roda 2, 14 unit mobil dan lain-lain, itu apakah sudah termasuk overweight atau?
Rasanya dari pemeriksaan kawan-kawan sekarang ini yang kami dapat info memang tidak overweight, tidak overload juga.
Masih dalam batas-batas yang ini.
Standarnya masih dipenuhi.
Berarti sekarang total kerugian belum diketahui ya, Pak?
Kabarnya ada info dari uang.
Belum, saya belum tahu.
Ya. Gitu ya.
Cukup ya semua.
Terima kasih banyak.
Ya, ya, yuk. Terima kasih.
berarti ini langsung ke sana pak
bapak cek atau
nanti malam ini
nanti malam ini
Malam ini. Ntar malam.
Ini. Jangan Ibu. Siap.
Ya, itu tadi keterangan yang diberikan oleh Dirjen Perhubungan Laut kepada awak media yang menyatakan bahwa kandasnya kapal Lestari Maju ini diduga dikarenakan cuaca buruk yang terjadi di Pantai Selayar.
Layar.